Saya sangat menghormati pemerintahan ini dan kami akan melakukan kontrol dengan cara yang benar.
Subianto masih terus berupaya merangkul semua pihak. Meski begitu, dia memastikan menghargai keputusan Ganjar.
Udah, nggak apa-apa ya, tetap ya mohon dikawal dari luar lah ya.
Siapa pun itu, masukan-masukan dari dalam, dari luar, dari oposisi tetap kita tampung ya.
Tidak masalah. Arahan dari Pak Presiden terpilih semuanya akan coba dirangkul.
Tetap kita jaga ya dengan semua partai.
Komentar juga datang dari calon presiden pemilu 2024 Anies Baswedan.
Anies menyebut dalam proses Pilpres, pihak yang mendapat amanahlah yang berada di dalam kabinet.
Namun, Anies juga mengaku belum memutuskan akan bergabung atau tidak dengan pemerintahan Prabowo Gibran.
Pakemnya nih, yang mendapatkan amanah konstitusi dari sebuah proses pilpres.
Yang tidak mendapatkan amanah berada di luar.
Itu pakem itu saya katakan dari dulu.
Jadi saya merasa pakem itu baiknya dihormati.
Dan saya berencana menghormati pakem itu.
Usai ditetapkan sebagai pemenang pemilu 2024.
Prabowo Gibran tampaknya terus berusaha merangkul partai yang selama Pilpres berseberangan dengan mereka.
Hasilnya, Partai Nasdem dan PKB menyatakan mendukung Prabowo Gibran.
Sementara PDIP dan PKS belum menentukan sikap.